Pelanggar itu, kami akan teruskan kepada Kemenek BUMN.
Kalau perusahaan yang pelanggar tadi adalah perusahaan terbuka.
Maka perusahaan tadi surat teguran akan kami sampaikan juga kepada Bursa Efek Indonesia.
Kalau yang bersangkutan itu adalah otomatis kalau semua yang lain adalah.
Akan kami teruskan apa pun statusnya kepada Kementerian Keuangan dalam hal ini.
Ditjen Pajak, karena kami yakini semuanya adalah wajib pajak.
Semua pelanggar tadi. Dan kedua juga pasti akan kami sampaikan juga kepada OJK.
Karena kami yakini semua korporasi debitur otonomi sekaligus juga adalah debitur.
Apalagi kalau kemudian yang melanggar adalah korporasi non bank, lembaga keuangan non bank.
Itu kan di bawah kewenangan OJK juga untuk pembinaannya.
Sehingga itulah bentuk sanksi administratif yang kami akan berikan.
Memang ada pertanyaan kalau Mbak Vero ikuti juga berita dalam beberapa hari terakhir.
Ada yang meragukan efektivitas dari sanksi ini.
Kalau misalnya sudah ada surat teguran begitu, bagaimana? Ya, surat.
Ya, ini pertama tentu saja ini adalah satu bentuk.
Sebenarnya PBI mengatur mengenai kehati-hatian ini boleh dibilang mungkin yang pertama selama ini.
Setelah kita melepas semua kontrol devisa.
Mungkin ini salah satu bentuk pengendalian atau kehati-hatian utang luar negeri yang pertama kita lakukan.
Nah, kita setelah berangkat dari pendulum yang sangat bebas.
Tentu kita juga tidak mau membuat kemudian terjadi shock yang berlebihan. Ya. Kita
Kita juga ingin melihat, tidak ingin kemudian PB ini kemudian menyulitkan berbagai pihak secara berlebihan.
Makanya kemudian kita melakukannya secara bertahap.
Pertama tadi saya sudah sebutkan bahwa rasio-rasio tadi juga diawali dengan rasio yang relatif rendah menurut pandangan kami.
Kemudian baru ditingkatkan sesudah itu, dan kemudian juga sanksinya juga tidak serta-merta.
Sanksi ini kemudian kami terapkan nanti sejak laporan triwulan 3 2020.
Walaupun ketentuan PB ini sudah diterapkan sejak
Awal Januari tahun depan, tapi sanksinya baru kami akan terapkan sejak triwulan 3.
Dan kemudian juga khusus untuk yang pemeringkat juga baru kami terapkan sejak.
Dan kedua juga kami meyakini walaupun sifatnya sanksi administratif berupa surat teguran.
Bagi di dalam dunia perkreditan ya, surat utang piutang seperti ini.
Dan apalagi bagi kreditur luar negeri.
Sehingga dan mereka dalam banyak klausul di dalam.
Di dalam berbagai loan agreement yang mereka tandatangani.
Salah satu yang kami pantau adalah mereka selalu memperhitungkan kemudian.
Kepatuhan dari debitur itu terhadap ketentuan dari negara tempat dia berada.
Nah, jadi kami baru berkeyakinan itu ya, walaupun bentuknya surat teguran.
Tapi itu kemudian bisa diinformasikan kepada kreditur yang bersangkutan.
Itu akan daya deterensinya cukup tinggi juga.
Dan kemudian juga kami berharap melalui kerjasama dengan berbagai instansi terkait ini.
Misalkan bagi OJK di dalam memantau.
Kesehatan bank karena di situ ada korporasi-korporasi besar yang menjadi debitur dari bank.
Yang bersangkutan, bagi BI juga, bagi pengawas pasar modal, dan juga tentu bagi BUMN.
Dan khusus untuk BUMN kan kami juga melakukan kerjasama dengan beberapa instansi terkait.
Untuk mempermudah dan memperkuat pelaksanaan hedging ini di kalangan BUMN.
Iya, kalau perusahaan pemerintah sepertinya jauh lebih mengikuti lah peraturan yang ada.
Tapi ini tetap artinya hanya pengelolaan utangnya, tapi bukan untuk membatasi.
Nah, bagaimana kemudian artinya ini kan juga tetap harus dikendalikan.
Utang luar negeri juga akan terus bertambah.
Meskipun ada pengelolaan, ada beberapa hal yang harus diperhatikan.
Begitu. Apakah kemudian juga dari Bank Indonesia memperhitungkan hal tersebut?
Sudah waktunya untuk membatasi peminjaman utang luar negeri atau seperti apa? Adakah?
Sebagai lembaga otoritas makro moneter ya, tentu dalam membuat kebijakan.
Dan melihat juga kepada prospek ekonomi ke depan juga.
Dan bagaimana juga status Indonesia masihlah negara berkembang.
Dan di berbagai negara sebagai status negara berkembang tetap masih membutuhkan modal.
Tidak ada yang bisa tumbuh dengan kecepatan yang cukup tinggi tanpa ada modal.
Apakah itu modalnya dalam bentuk PMA yang di dalamnya sebenarnya juga ada unsur hutang.
Karena biasanya PMA yang masuk ke Indonesia juga menyediakannya tidak semuanya dalam bentuk ekuitas.
Dalam bentuk hutang juga, tapi kepada anak perusahaannya di Indonesia.
Itu biasanya hutang antar afiliasi kami sebut.
Tapi yang terpenting adalah kebutuhan itu didukung oleh pertama.
Daya dukung dari secara mikro dari perusahaan yang berhutang.
Jadi dia berhutang sesuai dengan kapasitasnya.
Dan sesuai juga dengan kemampuan dia menghasilkan falas untuk membayarnya kembali.
Yang kedua tentu kemudian adalah kalau kemudian diagregasikan hutang tadi.
Kemudian tidak mencapai suatu rasio-rasio yang bisa membuat kemudian kepercayaan investor asing.
Untuk membiayai ekonomi Indonesia secara berkelanjutan.
Kita tentu tidak mau berbondong-bondong dalam beberapa tahun.
Orang asing, investor asing masuk ke Indonesia membiayai.
Tapi kemudian ketika krisis mereka berbondong-bondong juga keluar.
Untuk jangka waktu yang agak lama kita harus terpuruk dulu beberapa.
Karena biasanya ketika suatu ekonomi sudah mengalami krisis hutang.
Kemudian terkena juga sistem keuangannya, karena sistem keuangannya juga ambruk.
Maka krisis yang terjadi akan membuat ekonomi akan tumbuh sangat rendah.
seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan kita baru awal awal tahun dua ribu lima dua ribu delapan kita agak cepat lagi ya
Udah hampir 10 tahun juga kita harus menderita.
Dan Jepang sudah lebih dahulu mengalami hal serupa.
Jadi ini sebenarnya sesuatu yang kita belajar dari pengalaman negara-negara lain.
Ini bukan sesuatu yang merupakan inovasi tanpa dasar gitu ya.
Jadi konteksnya makronya adalah ini kita paham kita butuh dana.
Tapi kita ingin supaya dana itu dikelola dengan lebih baik.
Supaya kita tidak terombang-ambing dalam krisis yang berlanjut.
Jadi kiranya para pengusaha juga mau berkontribusi untuk sama-sama membangun perekonomian kita.
Terima kasih Pak Dodi sudah bergabung bersama kami di Money Report.
Ya pemirsa, sampai di sini kebersamaan kita dalam Money Report.
Anda bisa mengakses informasi bisnis terkini di website kami di beritasatu.com.
Anda juga dapat mengirimkan informasi dan saran ke email kami di news@beritasatu.tv.
Sesaat lagi rangkaian informasi aktual sepanjang hari akan kami hadirkan dalam Jurnal Malam.
Saya Veronica Moniaga, mewakili rekan-rekan yang bertugas undur diri.